sampai jumpa di video selanjutnya

ya soalnya kalau dia sadar disini nanti dia malah jadi ingat ibunya lagi
Gantungan kunci ini kenapa bisa jatuh ya? Terus Zahira ke mana? Ah, mending gue simpan aja deh dulu.
Siapa tahu aja berguna. Mbak, nggak ada Mbak di sana. Tadi sih ada di sini. Mungkin ke sana. Oh, iya udah kita cari ke sana ya. Maaf, Pak, ada yang bisa saya bantu? Enggak, suster. Ini anak saya. Ya, tadi dia pingsan waktu ngeliat ibunya.
Tabrakan. Oh, kalau begitu lebih baik diistirahatkan dulu saja Pak di sini. Jangan cepat-cepat dibawa pulang dalam keadaan seperti ini. Mari saya bantu. Jangan. Nggak usah, Suster. Biar saya bawa pulang aja. Nanti juga.
aduh dimana ya aku bisa nemuin zahira
Baik, Pak. Mari saya bantu. Aduh, di mana ya aku bisa nemuin Zahira? Aku harus bicara sama Zahira soal gantungan kunci itu.
Aku nggak mau nanti ibu tersesat masalah ini.
Mungkin Zaira ada di depan kamar Pak Prabu. Mesya, bagaimana? Cocok nggak darah kamu?
Dia takut kali itu disuntik. Zahira nggak ada. Ke mana dia? Ya aku nggak tahu lah, Tante.
Keadaan begini bukannya nolongin papanya malah kabur.
Keterlaluan kamu tuh sama anak kamu sama aja.
Kak Malena, nggak mungkin dia kabur.
Buktinya mana Tante sekarang? Hah?
Dia nggak ada kan? Dia hilang gitu aja.
Biar saya telepon.
Aku
Malah dimatiin.
Ih.
jadi apakah bikin adik adik
Sampai jumpa.